Bukankah akan sangat berbahaya?
Jika salah tangkap buronan seperti ini.
Ubinya udah matang, Pak.
Tapi kok baunya busuk?
Ubinya busuk, Pak. Bangun, bangun.
Pak, ubinya busuk.
Kamu istirahat boleh.
Ntar yang ada kita ketahuan.
Ayo kita pergi dari sini.
Nanti dulu, Jaka.
Aku masih capek.
Sedang apa kalian berduaan di situ?
Kamu cepat lapor Lurah Tambalan.
Biar aku yang ngikutin ya.
Assalamualaikum.
wa rahmatullah wabarakatuh
Warahmatullahi.
Keluarkan
Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Dan syiar apa yang sedang kamu lakukan?
Semoga dimudahkan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Aku baik-baik saja.
Syiar pun tetap berlangsung.
Bagaimana keadaan Kesultanan Demak?
Kabar dari Kanjeng Sultan Trenggono.
Alhamdulillah semuanya baik.
Bahkan semakin membaik dari
Sebelumnya.
Patih Agung sudah dibebaskan.
Semoga ia diberi kemudahan.
Menempuh jalannya kembali kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Amin ya rabbal alamin.
Saya.
amin ya rabbal alamin
Aku
Kita sudahi dulu perbincangan ini.
Ada hal penting harus aku lakukan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Itu pasti mereka.
Aku
Ya, tetaplah bersamaku.
Sekarang kalian sudah tidak bisa lari lagi.
Ini kesempatan terakhirmu.
Aku bersedia memaafkanmu.
Jika kamu ingin menikah denganku.
Jika itu sudah memang pilihanmu.
Bukankah akan sangat berbahaya?
Jika salah tangkap buronan seperti ini.
Kalian semua bukan pembuat onar.
Yang waktu itu di pasar.
Jadi selama ini aku salah mengejar orang.
Kalian sudah salah sangka.
Jadi mohon, tinggalkan kami.
Apa? Apa yang terjadi?
Itu bukan mantra.
Tapi doa yang berasal dari Al-Quran.
Telah mendengarkan doa kita.
Maafkan atas kecerobohan aku ini.
Tidak apa-apa, Jaka.
Jangan pernah jadi orang pengecut.
Hadapi aku sekarang.
Saya tidak tahu, Tuan.
Saya tidak tahu.
Nggak perlu tahu kamu Mahesa di mana.
Kau bukan tandinganku.
Sepertinya ada kabar baik yang ingin kamu sampaikan pada aku.
Tentu sekali, Kanjeng.
Saya merasa ada yang mengganjal dalam hati saya.
Dan saya selalu merasa bersalah, Kanjeng.
Ada apa, Patih Agung?
Mengapa kamu merasa seperti ini?
Saya selalu zolim kepada orang-orang, Kanjeng.
Maafkan muridmu yang hina ini.
Mohon ampunlah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Saya mempunyai harta yang berlimpah.
Dan itu saya kumpulkan sebelum saya masuk penjara.
Sepertinya aku mengerti apa yang kamu rasakan.
Saya berniat mengadakan tasyakuran, Kanjeng.
Membagikan sebagian harta saya untuk para warga.
Lalu bagaimana dengan Yang Mulia Kanjeng Sultan Trenggono?
Ada baiknya kita minta izin, Kanjeng.
Niat baik seperti ini.
Akan disetujui oleh Kanjeng Sultan.
sampai jumpa lagi
sampai jumpa lagi
Silahkan.